Ya, sebagai pengacara Setia Novanto, Fredrich Yunadi dikenal sangat loyal membela kliennya.
Berbagai cara dilakukan agar bisa membebaskan Setia Novanto dari incaran KPK.
Masalahnya, banyak pendapat Fredrich yang kemudian mendapat banyak tentangan.
Baik dari pakar hukum hingga masyarakat awam. Pasca kecelakaan dan
Perawatan di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta, tersangka kasus korupsi KTP elektronik Setya Novanto akhirnya resmi ditahan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi. Keputusan itu pun ditentang oleh kuasa hukum Setya Novanto, Fredrich Yunadi, yang mempertanyakan dasar.
Tahan, tanya sama KPK, tahan alasannya apa, undang-undang mana yang menyatakan di KPK.
Punya wewenang menahan orang dengan orang dalam keadaan sakit dan belum pernah diperiksa. Kalau dia bilang panggilan sudah 3 kilat.
Bilang aja mah 3 kali itu Bapak bisa tunjukkan buktinya enggak? Panggilan ini 113 sebagai tersangka baru satu kali tanggal 15 menghadap.
Menanggapi hal itu, pakar hukum pidana Abdul Fikar Hazar menyatakan.
Penahanan dapat dilakukan selama tersangka bertindak tidak kooperatif dan ada alat bukti yang cukup dari KPK. Maka ini.

Tapi kalau dikerjakan sendiri, artinya dua alat bukti kan sudah ada, ya kan?
Tindak pidananya sudah terang. Ketika masuk ke penyidikan, dia bisa langsung menetapkan tersangka.
Sejak kecelakaan yang menimpa Setya Novanto terjadi, awak media bersandar pada pernyataan Fredrich Yunadi.
Untuk mendapatkan informasi mengenai kronologi kejadian dan kondisi Ketua DPR itu.
Namun pernyataan pengacara tersangka kasus KTP elektronik ini.
Malah menimbulkan polemik.
Di tengah masyarakat.
Hal ini terlihat dari komentar di media sosial.
Tak jarang muncul komentar yang meragukan kebenaran informasi yang disampaikan oleh Veddriq.
Mulai dari komentar tentang besarnya benjolan di kepala Setnov hingga kronologi terjadinya kecelakaan.
Hal ini dinilai tidak memiliki dampak positif bagi citra Setya Novanto saat ini.
Dari perspektif komunikasi, ya, dari perspektif komunikasi, mestinya ya, situasi ini bisa diredam.
Tidak menimbulkan polemik baru.
Sehingga Pak Setia Novanto secara personal itu tidak dibully di berbagai macam media sosial maupun di media mainstream.
Nah, ini dari perspektif komunikasi.
Bagaimana kemudian mengelola komunikasi ini secara baik dengan tidak misalnya mengeluarkan statement-statement.
Kata-kata yang bombastis yang kemudian justru itu menimbulkan keriuhan baru di publik.
Lalu kemudian itu jadi bahan candaan.
Nama Fredrich Yunadi ternyata.
Cukup dikenal di dunia pengacara.
Sejumlah kasus besar pernah ditanganinya.
Di antaranya adalah kasus dugaan korupsi 10 mobile crane Pelindo II.
Di mana Fredrich menjadi kuasa hukum Erjelino, Direktur Utama Pelindo II.
Ia bahkan pernah mendaftar sebagai calon komisioner KPK pada tahun 2010.
Meski kemudian gagal di tahap uji kelayakan dan kepatutan di DPR.